Nggak tahu deh, Met, di jalanan depan kali.
Tadi itu aku lagi kesel, terus aku ngebuangin semua barang-barang nggak penting.
Dan kayaknya buku kamu ikut kebuang ya.
Tapi Mil, buku itu kan penting banget buat aku.
Papa pikir yang kita obrolkan tadi itu bisa merubah pikiran kamu.
Dan kamu akan mengurungkan niat kamu pergi dari sini.
Kepergian aku dari sini ada alasan yang logis, Pa.
Aku tahu Vino memang membutuhkan kasih sayang dari seorang ibu.
Tapi keberadaanku di sini nggak akan pernah tenang, Pa.
Karena aku selalu membawa masalah.
Hamida, sebenarnya yang kamu butuhkan cuma kesabaran.
Lama-kelamaan mereka juga akan bisa menerima kamu di sini kok.
Amanah dari Mas Arvino udah aku sampaikan, Pa.
Berarti tugas aku di sini udah selesai.
Aku yakin Vino akan baik-baik aja.
Karena sekarang dia udah berada di tangan orang yang tepat.
Yaitu omnya dan juga opanya yang sayang sama dia.
Sendiri. Mengejar mimpi dan juga
Kalian terhadap Mita. Dia itu benar-benar sudah ingin pergi dari rumah ini. Lah, bagus dong.
Selama ini memang kita maunya dia pergi dari sini kan?
Kalau dia pergi berarti kedamaian di rumah ini kembali lagi dong, Pa. Papa juga ngapain sih, Pa? Terus-terusan belain.
Mita melulu. Pak, dia udah dewasa ya, Pak. Dan dia penuh dengan kesadaran bilang mau keluar dari rumah ini. Ya udah dong, Pak, mungkin.
Dia memang nggak ngerasa nyaman di sini, nggak leluasa dan nggak.
Bisa bebas, jangan ditahan. Kalian sama sekali tidak menyadari. Sudah jelas karena kalianlah dia ingin keluar dari rumah ini. Perlakuan kalian semena.
Merendahkan dia, itu ini menyebabkan dia merasa.
Bersalah dan dia merasa bahwa dia penyebab keributan.
Di rumah tangga ini. Merasa. Salah kali.
Papa mengaku bersalah. Kan udah
Berkali-kali Mama bilang kalau
Kita minta maaf. Makasih ya.
Lagian papa juga sih, Ma.
Bukannya hobi golf malah hobi belain Mita.
Kamu tahu nggak kenapa itu, sayang?
Karena papa kamu tuh sudah dibutakan matanya.
Nggak tahu lagi ini keluarga.
Atau ini orang lain?
Karena Mita tuh terlalu pinter berakting.
Ya dasarnya penipu sih.
Kalau gitu kita harus merayakannya, Ma.
Udah gak ada lagi parasit di rumah ini kan?
Tenang lagi tidurnya.
Santai lagi kita di rumah.
Untuk mencegah kamu supaya kamu nggak pergi.
Gak perlu, Pa.
Ini emang udah saatnya buat Mita untuk pergi. Tuh kan, dia dengar.
Ikatan batin kalian itu terlalu kuat.
Sehingga tidak mungkin dipisahkan.
Dia cuma lapar aja karena dari tadi sore belum minum susu.
Papa gendong dia sebentar ya, Mita bikin susu dulu.
tariana minta minum susu ya
Kamu kenapa, Mil?
Ada masalah lagi sama Mbak Alia?
Kamu bisa nggak sih, Mit, nggak usah bahas dia?
Aku lagi males denger nama Alia.
Udahlah, nggak usah.
Kamu ini sebenarnya kenapa sih, Mil?
Sebenarnya aku udah berhasil ngedapetin proyek itu.
Ya bagus dong, Mil.
Kok kamu jadi malah kelihatan tertekan gini?
Karena aku harus kerja sama sama Alia.
Yang mengharuskan siapa?
Tadi pagi, waktu Alia datang ke Pak Ferry untuk wawancarin dia,
Pak Ferry itu terkesan dengan omong kosongnya Alia.
Kamu tahu nggak? Alia itu dipuji-puji.
Dia bilang produk sejelek apa pun kalau ada Ali yang menanganinya pasti laku.
Dan perusahaannya akan maju kalau Alia ikut di situ.
Dia bahkan nyaranin.
Supaya Alia jadi humasnya di perusahaan kita.
Aku nggak ngerti sama sekali.
Ya nggak apa-apa lah, Mil.
Yang penting kan kamu mendapatkan proyek itu.
Dan mungkin memang desain aku nggak menjual.
Aku ngerasa ada sesuatu yang nggak fair di sini.
Mil, aku boleh minta buku desain aku? Aduh, nggak tahu.

Kali. Tadi itu aku lagi kesel, terus aku ngebuangin semua.
terima kasih banyak pak
Dan kayaknya buku.
Buku itu kan penting banget buat aku.
Kenapa kamu buang?
Kan aku udah bilang bukan aku yang buang, tapi kebuang.
Kamu nggak ngedengerin ya?
Udahlah, ngapain dibahas sih? Nggak penting juga.
Ibu juga nggak butuh kan buku itu?
Tadi kamu bilang kamu mengapresiasi karya orang, tapi buku aku.
Aduh, Mit, udah deh ya.